Polda Daerah Istimewa Yogyakarta membongkar jaringan bisnis pertunjukan seks bebas di sebuah hotel.
Hanya dengan membayar biaya tertentu, mereka bisa menyaksikan pertunjukan hubungan seks yang dipertontonkan pasangan laki-laki dan perempuan di dalam kamar hotel. 12.
Orang telah ditangkap dalam peristiwa ini.
Jaringan pertunjukan seks bebas di dalam hotel ini terungkap setelah polisi menyelidiki sebuah iklan di media sosial.
Iklan tersebut menawarkan pertunjukan seks bebas dengan biaya tertentu.
Peminta bisa menghubungi nomor WhatsApp tertentu untuk mendapatkan informasi terkait tempat dan jam main pertunjukan.
Polisi selanjutnya menggerebek sebuah kamar hotel di Yogyakarta.
Polisi menemukan 12 orang laki-laki dan perempuan di kamar tersebut.
Dua orang terlihat melakukan perbuatan mesum, sementara 10 orang lain menyaksikan aksi kedua orang tersebut.
Mereka mengaku sudah 4 kali melakukan pertunjukan ini dengan
Persetubuhan yang di mana dilakukan oleh dua orang, kemudian ditonton oleh orang yang lain yang berada.

proses villains akan mempengaruhi perang
bermaksud masyarakat sebelumnya lebih berlaku atau sempurna

makfik tas yang rolandor kristornen expression di sini dengan kebenaran
setelah berlalu banyak garang di produced by ktbc dan soldering